Tadinya saya mau kasih informasi pengantar.
Tapi karena waktunya lebih baik kita habiskan dengan diskusi yang menarik.
Ini masalah Natuna ini menarik.
Karena ini persoalan lama yang kembali muncul kali ini.
Tapi kita dengarkan dulu.
Apa namanya pernyataan dari Presiden Jokowi terkait dengan insiden di Natuna ini? Kedua.
Yang berkaitan dengan Natuna.
Saya kira seluruh statement yang disampaikan sudah sangat baik.
Bahwa tidak ada yang namanya tawar-menawar.
Mengenai teritorial negara kita.
Terkait dengan Nine Dash Line yang diklaim oleh Tiongkok.
Sampai kapan pun juga.
Indonesia tidak akan mengakui.
Dan apa tadi yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Bahwa itu adalah bukan hal yang harus dikompromikan.
Karena sudah jelas hak berdaulat.
Teman-teman, ini hak berdaulat ya.
Hak berdaulat kita sudah jelas.
Sudah sesuai dengan hukum internasional.
UNCLOS, kita hanya ingin RRT sebagai anggota dari UNCLOS itu.
Apa yang ada di UNCLOS.
Jadi intinya itu seperti yang sudah kita sampaikan.
Pak Makarim, persoalan Natuna ini jadi insiden.
Sekian waktu terulang lagi.
Dan ini eskalasinya cukup meningkat.
Karena lagi-lagi pemerintah Tiongkok.
Secara tegas mengatakan bahwa.
Enggak, itu wilayah kita kok fine.
Apa yang what's going on? Apa yang terjadi?
Jadi gini ya.
Kalau kita perhatikan.
Ini kan berulang-ulang.
Sejak zamannya Pak Gus Dur juga sudah ada itu, Pak.
SBY, semua itu berulang-ulang.
Nah, ini mereka itu sebenarnya.
Selalu menggunakan alasan.
Ini adalah bagian sebagai.
Nah, kalau kita perhatikan.
Dari ketentuan hukum internasional.
Ya, itu sebenarnya tidak ada istilah.
Jadi hak daripada.
Petani-petani lain-lain tradisional.
Untuk melakukan penangkapan ikan di.
Yang dilakukan sebelumnya.
Tetapi apa yang dituliskan di
Sumir karena waktu sidangnya tidak terlalu banyak ya.
Jadi oleh karena itu dianjurkan.
Untuk bisa melakukan itu.
Kalau ada perjanjian dengan negara-negara pihak yang terkait.
Nah, antara Indonesia dengan China.
Nggak ada perjanjian.
Itu merupakan sesuatu yang tidak ada.
Karena tidak ada perjanjian itu ya.
Oleh karena itu.
Maka apa-apa yang dilakukan oleh nelayan nelayan Cina itu.
Adalah sesuatu yang tidak senada.
Dengan jiwa daripada UNCLOS tadi itu.
Anda lihat ini persoalan.
Kalau kata Pak Makarim ini persoalan yang menahun segala macam.
Ini persoalan yang nggak mau mematuhi.
Kalau Gus Dur bilang ini gitu gitu aja.
Repot.
Makanya Anda jawab deh gimana.
Anda lihat perspektif Anda gimana?
Perspektifnya itu adalah bahwa soal yang berat pun.
Kalau dilihat dengan perspektif yang panjang.
Itu mungkin tidak berat karena.
Kejadian di Laut Cina Selatan itu.
Memang sudah sejak abad ke-6.
Dan tidak pernah diselesaikan begitu.
Sekarang sih tinggal ini menjadi.
Kontes politik ya kecil mungkin China mengetes politik Indonesia.
Tapi juga lebih kecil lagi secara mikro.
Juga mengetes kekompakan kabinet.
Ada disputing juga?
Ada yang marah sekali, ada yang tidak terlalu marah. Gitu.
Oke, kita akan lihat juga. Oke.
Mas Tauhid, ini apa sih, kenapa sih Natuna kok jadi begitu seksi bertahun-tahun?
Kalau kata Pak Makarim ini pasti ya.
Bukan cuma orang cuma melanggar.
Atau masalah-masalah kecil-kecil.
Enggak, ini dikawal Coast Guard.
Bahkan ada pengakuan yang sepihak gitu dari Tiongkok gitu.
Apa sih seksinya wilayah ini?
Ya, saya kira karena kan Natuna dan sekitarnya itu kan.
Memang daerah tangkapan ikan ya.
Dan itu merupakan daerah basisnya dulu.
Nelayan-nelayan dari Vietnam dan negara-negara sekitar.
Termasuk Thailand juga mencari ikan di situ.
Dan itu ekspor ke negara Jepang.
Korea, termasuk Cina.
Ketika pada waktu periode lalu sedikit terganggu di negara tersebut.
Ekspornya otomatis supply itu terganggu.
Jadi itu menurut saya memang ini sedikit tarik menarik bagaimana ekonomi dari terutama ikan ikan tersebut.
Yang biasanya jalurnya bisa langsung sekarang harus melalui berbagai pihak sehingga ekspornya terganggu.
Tapi menariknya bahwa memang dari sisi ekonomi sebenarnya kita sudah sangat tergantung dari China.
Baik ekspornya, kemudian impor kita jauh lebih tinggi, apalagi investasi Cina di sini.
Jadi agak lucu ketika memang tanda kutip China berusaha mengingatkan dari sisi politik soal Natuna.
Sementara Cina punya pasar besar di kita.
Jadi ada hal yang bertentangan begitu.
Kecuali memang kita berusaha untuk tidak keluar dari tanda kutip ekonomi Cina di sini.
Baru itu dilakukan.
Agak anomali ya di satu sisi hubungannya mesra sekali.
Secara ekonomi tapi secara politik agak tegang.
Agak tegang. Nah ini yang menurut saya ada apa di balik itu.
Padahal menurut saya kalau tanpa politik, tanpa ada ekonomi tentu tidak ada motif yang kuat begitu.
Kekompakan menteri tadi Pak Wimar beli highlight sekali untuk bisa menangani ini.
Tapi kita akan dengarkan lagi pernyataan dari Menko Maritim Luhut, Jenderal Luhut Panjaitan terkait dengan insiden ini.
Kita ini jangan terus gampang ngomong.
Kita ini menjual kedaulatan kita beda.
ZEE itu kan bicaranya adalah menyangkut ekonomi kan. Iya.
Bukan bicara kedaulatan.
Dua binatang beda itu.
Jadi sekali lagi saya ingin garis bawahi ya.
Tidak ada keinginan pemerintah.
Kita berunding mengenai batas wilayah kita, tidak ada.
Nah, ini nggak ada masalah kedaulatan, Pak Wimar, ini persoalan ekonomi saja.
Nggak usah terlalu marah-marah lah.
Maksudnya serahkan aja ikan-ikan itu, nggak usah diributkan.
Tapi ya ada juga tentu menteri lainnya di mana.
Kedaulatan itu prinsip ya.
Warga negara juga begitu.
Banyak yang dengar Cina aja udah alergis ya.
Dalam kasus lain di mana Cina itu nggak salah udah disalahkan, apalagi kalau salah.
Jadi memang seksi, sensitif karena bisa dilihat dari kacamata berbeda.
Oke, kalau Mas Wahyu tadi menjelaskan ada anomali, kita dekat sekali dengan Tiongkok.
Tapi kita juga punya konflik seperti ini.
Ini Anda lihat hubungannya gimana sih, WW, Indonesia dengan Tiongkok ini misalnya kalau melihat dalam situasi terkini kita banyak sekali investasi Tiongkok di sini, kita juga utang nggak sedikit misalnya.
Kalau jawabnya gampang sih, kalau mau dijawab gampang kan itu dua-duanya negara kompleks dan negara besar.
Mungkin negara kedua, ketiga terbesar di dunia. Jadi jelas bahwa ada yang senang ngurusin ini, ada yang senang ngurusin itu ya.
Kalau Pak Makarim suruh ngurus ikan, kali dia malas juga.
Tapi seorang ekonom ngurus politik luar negeri dia bilang terlalu abstrak.
Ya kalau kolumnis lihat lucu.

Orang punya berbagai motif, tapi sebetulnya ujung-ujungnya duit gitu ya.
Pak Makarim, ini gimana menjelaskan tadi?
Ini persoalan kedaulatan yang sangat serius atau ini masalah ekonomi aja, pelanggaran ZTE yang ya nggak seberat itulah, nggak usah, biasa aja lah gitu.
Jadi kan kalau kita lihat ya dari UNCLOS itu ya, ada yang namanya territorial water atau wilayah Indonesia.
Ada yang namanya zona ekonomi eksklusif ya, 200 mil dari wilayah Indonesia tadi.
Di wilayah Indonesia itu hak ekonominya untuk mengambil kekayaan alam di situ itu adalah pemilik dari host country tadi.
Jadi kalau kita bersedia hak ekonominya itu diambil orang, ya let's forget about apa-apa ya.
Tapi kalau kita menganggap bahwa hak ekonomi itu juga merupakan hak yang merupakan hakiki dari negara itu.
Ya kita harus pertahankan.
Karena tidak ada negara lain yang mau memberikan hak atas kekayaan ekonominya itu kepada pihak lain gitu.
Jadi it's up to us bagaimana kita bersikap menghadapi hal itu.
Nah, itu dia, seberapa punya bargain politik dalam diplomasi dengan Cina Indonesia saat ini.
Kita akan bahas itu saja dah di segmen terakhir.

Ini.
Segmen terakhir kita, waktunya nggak banyak.
Saya mau ke Mas Tohid dulu kalau kita bicara mengenai bargain politik ekonomi kita dengan Tiongkok gitu ya.
Seberapa punya bargain dan bisa kepala tegak kita dalam bernegosiasi dan terutama soal Natuna ini?
Ya, saya kira dalam posisi ini kita memang dalam beberapa indikator kita masih lebih kurang ya, kurang daripada Cina.
Perdagangan kita masih defisit.
Kemudian kita juga masih mengajukan pinjaman terhadap beberapa proyek infrastruktur dari Cina.
Kemudian investasi sekarang tercepat, terbesar itu berasal dari China.
Sehingga kalau kita berusaha untuk menegakkan kepala.
Tentu kita harus punya alternatif ekonomi negara mana yang berani bersedia menyediakan itu semua dalam waktu relatif cepat.
Jadi nggak semudah kita harus menegakkan kepala gitu ya, kedaulatan. Betul.
Faktor juga harus dipertimbangkan gitu.
Katakanlah biasanya penyeimbangnya Amerika, tetapi trennya bahwa dalam 10 tahun terakhir.
Justru mereka tidak begitu bergeming dalam soal investasi, kemudian perdagangan dan sebagainya.
Ini yang menurut saya harus dipertimbangkan.
Pak Makarim, ketergantungan ekonomi kita pada Tiongkok yang semakin besar kata Mas Tauhid tadi.
Membuat kita agak susah kepalanya tegak.
Sesimpel atau serumit itukah?
Jadi hubungan antara satu negara dengan lain.
Dengan negara lain itu bukan hanya salah satu faktor yang menentukan.
Nah, jadi oleh karena itu maka yang menjadi faktor utama itu adalah.
Bagaimana kita bermain dan berpijak dengan hukum internasional.
Jangan sampai kita bermain tetapi melanggar aturan hukum internasional.
Nah, berkaitan dengan apa yang ada di Natuna.
Jadi tidak ada yang dilanggar.
Ya, dan anunya.
Argumennya, patokan posisinya jelas.
Nah, kalau misalnya China.
Tidak ada orang Cina bisa menjawab hal itu.
Jadi kalau ada satu klaim.
Saya memiliki tanah.
Di Jalan Cikini ya.
Tapi kalau Bapak nggak bisa menjelaskan bahwa tetangga you siapa, ya.
Terus kemudian sebelah baratnya siapa.
Terus akhirnya apa yang diminta?
Jadi kita harus berpegang pada itu saja.
Meskipun tadi secara ekonomi ada hubungan yang asimetrik mungkin nih sekarang.
Yang agak membuat kita sulit gitu dalam berdiplomasi.
Pak Wimar terakhir, perspektif Wimar 30 detik.
Saya lain perspektifnya.
Ini adalah kasus pertama di mana kabinet RI ini di-challenge oleh sesuatu dari Cina.
Untuk mereka juga eksperimen kecil juga.
Sampai mana konstelasi ini berubah.
Sejak ada kabinet baru ini yang konstelasi politiknya itu sebetulnya sangat berbeda.
Oke, jadi ini ujian bagi kompakan kabinet di Indonesia ya.
Iya. Kekompakan tentu yang kekompakan yang berdasar, jangan asal kompak aja. Oke.
Oke, terima kasih yang harus kompak juga kita harus sepakat.
Waktunya sudah habis, jadi supaya bisa kompak kita mengakhiri dialog kita malam hari ini. Terima kasih Pak Bima, terima kasih Pak Bang, terima kasih Mas Tauhid. Demikian Layar Demokrasi malam hari ini. Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
CNN Indonesia karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung.
Bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini. Saya
makanya dia maju gedung kuat